Kenapa saya harus keluar dari sini ya?
Saya kan sama seperti customer-customer di sini.
Dan seharusnya madam memperlakukan setiap customer di sini itu dengan baik.
Saya nggak mau ngelihat kamu nginjekin kaki kamu lagi di kafe ini.
Jadi mending sekarang kamu pergi.
Kenapa begitu ya?
Perasaan saya nggak buat salah di sini.
Gak buat salah.
Kamu gak sadar ya?
Ibu boleh aja kok ngelakuin itu.
Asalkan dia.
Orangnya baik, bertanggung jawab, dan sayang sama ibu.
Ibu kan berhak bahagia.
Kamu gak
Kok tiba-tiba kamu berubah?
Ya El ngerasa itu salah aja sih.
El kayak ngekang ibu.
Gak boleh deket sama laki-laki lain.
Padahal kalau emang itu bikin ibu happy, bahagia, ya kenapa?
El harus larang.
Kamu tahu kan?
Dengan memiliki kamu.
Itu sesuatu kebahagiaan.
Ibu tahu kok.
Ibu butuh seorang.
Buat gantiin bapak.
Ibu kan udah banyak berkorban buat El.
Jadi ibu kalau mau dekat sama laki-laki lain.
Ibu beruntung sekali.
Tuhan menitipkan kamu sama ibu.
Enak banget. Jangan tinggalin El ya. Janji.
ini nangis terharu el
Nangis.
biar ngangguin ibu terus
ya loh kak gitu el
Ini ah.
berangkat ya bukannya
Terus, godain ibu terus.
Ya udah kayak gitu El.
Berangkat ya, Bu.
Yuk.
ingat ya el
Pulangnya jangan malem-malem.
Kalau gitu El pergi ya.
Halo Mila. Halo Mas.
Telepon ya?
Gak apa-apa, Mila, justru aku yang minta maaf.
Karena aku sudah mengganggu waktu kamu.
Oh ya Mas, aku punya berita baik buat kamu.
Berita baik soal apa?
Sekarang anak aku udah membolehkan aku untuk membuka diri lagi, Mas.
Itu artinya dia mengizinkan aku untuk menjalin hubungan dengan laki-laki yang jauh lebih bertanggung jawab.
Dan bisa menyayangi aku sepenuhnya.
Wah, ini berita yang luar biasa, Mil.
Aku juga ikut senang mendengarnya.
Iya mas, aku juga seneng dengernya.
Dan kamu tahu nggak? El juga bilang kalau dia sudah mulai berdamai dengan hatinya.
Jadi dia berusaha untuk melupakan masa lalunya dan trauma-traumanya, Mas.
Bagaimana kalau kita rencanakan makan malam yang sempat tertunda?
Aku rasa ini waktunya sudah tepat.
Aku ingin berkenalan dengan anak kamu.
Sebenarnya sih nggak apa-apa, Mas.
Tapi kayaknya jangan dalam waktu dekat ini deh.
Soalnya aku takut anakku itu masih emosinya masih labil.
Jadi takutnya tadi bilang apa, terus besok bilang apa.
Jadinya aku lihat situasi anakku dulu ya, Mas.
Mas Roy nggak keberatan kan?
Aku gak keberatan.
Aku akan selalu menunggu dengan sabar sampai waktunya tiba.
Makasih ya, Mas.
Tadinya aku mau cerita masalahku dengan Rifki.
Tapi mungkin lain waktu aja.
Karena sekarang Mila sedang bahagia.
Aku gak mau Mila malah jadi ikut terbebani.
Mas, kok diam?
Tadi aku telepon kamu.
Aku pengen tahu kabar kamu aja.
Tapi ternyata sekarang.
Aku dapat berita yang luar biasa.
Cabut lo semua.
Jangan pernah cari masalah lagi sama anak IPS.
Kita cabut bukan karena kita nyerah.
Lo inget ya?
kita bakal bukti
Kita bakal buktiin.
Kalau anak IPA juga bisa menang.
kalau anak ipa juga bisa menang

Mama e.
Anak IPS memang seng ada lawang.
Kamorang anak IPA toh?
Tidak bisa menang anak IPS. Ingat itu.
Woi.
lo ada bagian cinta
Nanya lagi lo.
oh kan berhenti
tidak ada kasih
Lo yang dikeroyok sama anak IPA.
Coba kalau tadi kita kebetulan nggak lewat sini.
Dan gak ngebantuin lo.
Lo sekarang udah babak belur, Div.
Ale barusan bilang kebetulan toh?
Jadi buat apa beta minta terima kasih?
Lagi pula ini sudah wajar dan sepantasnya.
Anak IPS melawan anak IPA.
Jadi anggap saja.
Ale lagi bertugas buat bela negara kedaulatan IPS.
Mengerti toh, kawan?
Tuh orang gak tau terima kasih.
Tau gitu kita gak usah bantuin dia tadi.
Ih, ngapain sih?
Eh, kerupuk kulit.
Kalau lu emang gak biasa kerja di kafe.
Lebih baik lu pulang, bikin PR.
Apalagi botol kecap.
Kamu belum pesen kerupuk kulit.
Jadi lu nggak boleh lewat dulu.
Lo mesen apa?
Catatannya mana?
Ya gue ambil bentar.
Usah, dihafalin aja.
Sekarang juga kamu pergi dari sini.
Nggak denger ya tadi saya ngomong apa?
Kamu pergi dari sini sekarang juga.
Kenapa saya harus keluar dari sini ya?
Saya kan sama seperti customer-customer di sini.
Dan seharusnya madam memperlakukan setiap customer di sini itu dengan baik.
Jadi mending sekarang kamu pergi.
Kenapa begitu ya?
Perasaan saya nggak buat salah di sini.
Gak buat salah.
Kamu gak sadar ya?
Kamu itu pengaruh buruk untuk pegawai saya, Michelle.
Gara-gara kamu, kerjaan dia tuh gak pernah beres.
Jadi saya mau kamu pergi.
Pergi sekarang atau saya panggil security.
Tolong bawa orang ini keluar.
Dan ingat, saya nggak mau melihat manusia ini nginjekin kakinya lagi di kafe ini.
Lepasin aja bisa nggak?
Ya santai aja.
Madam, bukan yang berlebihan ya.
Soalnya kan Rifki di sini nggak ada buat masalah.
Lagian kalau nggak ada Rifki paling saya juga udah mecahin 2 piring sama 3 gelas, madam.
Kamu tuh udah siap banget ya dipecat.
Ngapain kamu jelasin semua itu ke saya? Hah?
Kamu ngelakuin kesalahan sama saya kemarin kan?
Dan saya nggak akan pernah lupa itu.
Saya bisa aja mecat kamu kapan pun saya mau.
Kok Rifki sampai diusir gitu?
Bahkan gak boleh datang ke kafe ini lagi.
Apa jangan-jangan ini semua ada hubungannya sama Aldino?
Sekarang kamu kembali kerja.
Gak usah protes-protes ya.
Kalau nggak mau dipecat.
Siapa yang giliran istirahat hari ini?
Kamu kalau mau istirahat, istirahat.
Abis itu diganti sama Rifki.
Ya.